Enggak, saya diajak Pak Wali.
Meskipun belum selesai, sudah kelihatan.
Akan menjadi sangat bagus dan menjadi.
Wisata di Kota.
tadi naik kuda
Pegang ular tadi.
Iya. Takutnya barongsai. Takutnya barongsai.